Ya, Heranov, benar sekali. Memang kalau berdasarkan keterangan dari pihak keluarga,
Tadi berdasarkan konferensi pers memang dari pihak keluarga dalam hal ini ibu dari Eril dan juga adik dari Eril ini juga tiba.
Dan mungkin di belakang saya ini informasinya sudah datang dan jika dapat Anda lihat ini adalah.
Dapat saya asumsikan ini adalah iring-iringan pembawa jenazah dari Eril yang baru tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Ini dapat dilihat dari pengamanan di mana semua arah di perempatan terminal kargo ini dilakukan pemblokiran.
Artinya ini sedang melakukan sterilisasi untuk proses pemindahan jenazah Eril dari Apron Timur menuju ke arah Kuman Remains.
Jadi mungkin dapat saya jelaskan ulang, Heranov, bahwa tadi mobil duka dan iring-iringan ini menuju ke arah Apron Timur.
Jadi ketika jenazah tiba di landasan, ini dibawa menuju ke VIP, lalu dia dari VIP.
Ini dibawa ke arah Apro Timur.
Dari Apron Timur ini keluar, ini adalah pintu gerbang dari Apron Timur.
Dan nanti akan jalan menuju ke arah kawasan terminal kargo, tepatnya di Human Remains.
Di mana dalam di human demand sendiri ini akan dilakukan beberapa proses administrasi.
Seperti prosesi dokumen pembukaan dari Kementerian Kesehatan.
Di mana untuk proses serah terima sendiri memakan waktu antara tiga.
Hingga 45 menit.
Jadi ini adalah proses penyerahan dari pemerintah menuju ke pihak keluarga.
Dan untuk langkah repatriasi sendiri ini dikoordinasikan oleh Kemenlu.
Terkait dengan penyerahan jenazah, surat sertifikat kematian di rumah sakit.
Penerbitan surat kematian dari KBRI dan pemulasaran jenazah.
Dan berdasarkan informasi bahwa yang menemani jenazah Eril terbang dari Swiss.
Dilaporkan ada ayahanda.

Lalu ada pejabat KBRI Swiss yang ikut menemani terkait dengan proses administrasi.
Dan juga di Bandara Soekarno-Hatta, tepatnya di Human Remains.
Kami juga mendapat kabar dari pihak keluarga bahwa ibu dari Eril.
Yaitu Atalia Praratya dan juga adik-adik Eril.
Ini juga hadir untuk menyaksikan proses.
Penyerahan jenazah dari pihak pemerintah ke pihak keluarga.
Reza, saya ingin tahu kalau Anda katakan proses administrasi repatriasi ini.
Digelar selama 30 hingga 45 menit, artinya ini sekitar pukul 16 lebih akan berakhir.
Untuk repatriasi dan juga serah terima dari jenazah ini.
Apakah ada agenda lain dari pukul 16.30 ini?
Apakah langsung menuju jalan darat ke Bandung atau seperti apa?
Apakah ada konferensi pers yang akan digelar juga di sana?
Ya, kita saksikan ini.
Berdasarkan informasi ketika nanti proses administrasi ini dilakukan di Human Remains.
Yang berkisaran 35 sampai 40 menit, maka langkah selanjutnya adalah pihak keluarga.
Setelah jenazah diserahkan ke pihak keluarga, maka jenazah akan langsung dibawa ke wilayah Bandung.
Khususnya di Gedung Pakuan, tempat kediaman dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Mungkin sambil memantau, Anda dapat saksikan mungkin ini adalah kondisi sementara di Apron Timur.
Dan saya lanjutkan kembali, Heranov, jadi prosesnya sendiri memang kalau sesuai jadwal.
Ketika proses administrasi selesai, ini akan langsung dibawa ke Bandung.
Di mana untuk ke wilayah Bandung sendiri nanti akan dikawal.
dimana seperti tadi saya sampaikan bahwa ada serat tersebut yang akan dikawal oleh petugas yang bertugas di sini dimana seperti tadi saya sampaikan
Bahwa ada 120 personel petugas gabungan.
Antara lain ada dari pihak TNI, dari Polri, lalu juga dari AFSEC.
Di mana beberapa personel ini nantinya juga akan ikut mengawal jenazah dari Bandara Soekarno-Hatta di Terminal Kargo.
Ini menuju ke perbatasan Jawa Barat dan juga Jakarta.
Nanti di perbatasan akan disambut oleh pasukan dari Ditlantas Polda Jawa Barat.
Dan nanti akan dikawal hingga ke Gedung Pakuan.
Adapun untuk rute perjalanannya sendiri.
Ini berkisar lebih dari 170 km, Heranov.
Di mana 170 km rutenya antara lain adalah dari Bandara Soekarno-Hatta menuju ke Tol Sudiatmo.
Lalu dilanjutkan lagi ke tol dalam kota, lalu dilanjutkan ke tol Jakarta Cikampek.
Dan selanjutnya ke Tol Cipularang, baru menuju masuk ke kawasan Bandung.
Dan sampai sejauh ini kami belum mendapatkan gambar.
Yang pasti apakah tadi jalan yang diblokir oleh pihak petugas yang ada di sini adalah iring-iringan dari jenazah Eril atau bukan.
Namun yang jelas jika dapat Anda lihat saat ini sudah ada mobil yang keluar beberapa dari terminal kargo.
Saya akan menjelaskan situasi terkini yang tampil di visual layar.

Saat ini.
Adalah.
Mobil dari Ridwan Kamil bersama kerabatnya LP Nazmuzaman.
Yang tiba di Human Remains Terminal Kargo Suta yang baru saja tiba pukul 15.25 menit waktu Indonesia Barat.
Dan disambut di sana sudah hadir Erwin Munirjaman yang juga kerabat dari Ridwan Kamil.
Gubernur Jawa Barat dan RK bersama LP dan juga Erwin menuju ke terminal kargo.
Tepatnya di Human Remains Transit Lounge untuk dilakukan serah terima penyerahan jenazah setingkat menteri hadir.
Ada Mensesnek Pratikno, kemudian juga hadir Menteri BUMN Erick Thohir.
Dan repatriasi ini juga diakomodir, difasilitasi oleh pihak dari Kemenlu Republik Indonesia.
Dan kita tahu bahwa.
Sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Reza Ramadan.
Produser lapangan kami tadi, proses dari penyerahan ini berlangsung selama 30 hingga 45 menit.
Dan jika kita hitung dari pukul 15.25, artinya ini memakan waktu hingga pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Nanti ataupun lebih, ini tergantung dari administrasi yang dilakukan dari proses pemulangan jenazah Eril ke tanah air.
surat ini berikutnya
Kematian juga sudah diurus dari KBRI, termasuk juga dari pemulasaran dari jenazah Eril.
Dan tadi sudah mendarat pukul 15.25. Kita tunggu nanti bagaimana serah terima ini akan berakhir pada pukul 16.
Apakah ada keterangan pers yang akan disampaikan oleh pihak keluarga kembali pada sore ini?
Dan kita lihat juga ini karangan bunga turut ya diberikan oleh sejumlah tokoh.
Maupun warga masyarakat.
Ke Human Remains Transit Lounge Terminal Kargo Suta Tangerang, Banten.
Di mana kita tahu bahwa jenazah ini dibawa dari Swiss kemudian transit di Doha, Qatar.
Dan tiba di Suta pukul 15.25 menggunakan pesawat Qatar Airways.
Dan diperkirakan memang pukul 15.45, namun kenyataannya lebih awal maju pada pukul 15.
Waktu Indonesia Barat.
Ada 120 personil TNI, kemudian FSEC pengamanan dari kedatangan jenazah Eril ini akan nantinya menuju ke Gedung Pakuan, Bandung, Jawa Barat.
Setelah proses dari serah terima dilakukan sore ini di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Laporan dari teman-teman kami di lapangan juga menyebutkan ada keluarga selain dari Erwin Munrijaman.
Yang hadir di Human Remains Transit Lounge.
Juga ada ibunda dari Eril, Atalia Praratia bersama adik kandung.
Yang bertolak dari Terminal 3 Suta menuju ke Human Remains Transit Lounge untuk ikut dalam proses serah terima jenazah ini.